Seorang juru masak sebuah hotel membuat miniatur Masjid Cheng Ho bergaya arsitektur Tiongkok dari coklat.
Miniatur masjid setinggi 1,5 meter ini dibuat sebagai lambang keberagaman di kota Surabaya.
Miniatur ini juga menghabiskan sekitar 60 kg coklat.
Miniatur Masjid Cheng Ho yang terbuat dari coklat menghiasi sebuah hotel berbintang di Jalan Raya Tunjungan, Surabaya.
Dalam proses pembuatannya, Wiwit Suryanto bersama asistennya menghabiskan kurang lebih 20 kg coklat putih dan 25 kg coklat.
Masjid ini digarap selama sepekan, dengan terlebih dulu membuat kerangkanya dari styrofoam.
Miniatur masjid ini dibuat secara detail hingga ke dalam ruangan, seperti pagar masjid berukir dan mimbar tempat imam sholat.
Di puncak masjid juga ada tulisan Allah yang dibuat khusus dari coklat utuh.
Setiap hari, miniatur masjid ini harus diolesi coklat agar tidak cepat meleleh dan ditempatkan pada ruangan bersuhu.
Tidak lebih dari 20 derajat Celcius.
Masjid Cheng Ho dipilih karena dianggap sebagai simbol keragaman karena ada dua perpaduan unsur budaya.
Setiap momen tertentu seperti Ramadan dan Lebaran, kita memang ingin menampilkan sesuatu yang berbeda.
Dekorasi unik yang bisa menjadi daya tarik dari para tamu.
Tahun ini kami menampilkan masjid yang berlapis coklat dan merupakan miniatur dari masjid lokal di Surabaya.
yaitu masjid yang berlapis coklat
Miniatur masjid dari coklat ini menarik perhatian tamu hotel.
Kalau menurut saya sebagai warga pengunjung nih dari kota Surabaya, Masjid dari Coklat ini benar-benar keren ya.
Dan itu sangat jarang ada di kota Surabaya.
Karena basically-nya itu saya pikir itu hanya dekorasi saja.
Ternyata memang setelah saya pegang tekstur dan juga memang aroma coklatnya itu benar-benar kerasa.
Miniatur Masjid Cheng Ho akan dipajang hingga Lebaran mendatang.